Indonesia berkesempatan menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 pada Mei 2022.
Indonesia FIFA U20 World Cup Organizing Committee atau INAFOC bersama pemerintah.
Terus mempersiapkan segala kebutuhan agar penyelenggaraan tersebut berlangsung sesuai dengan rencana.
Menteri Pemuda dan Olahraga sekaligus Ketua INAFOK Zainuddin Amali pada Kamis menjelaskan,
Keinginan Indonesia agar seremoni pembukaan dan penutupan Piala Dunia U20 berlangsung meriah.
Dikabulkan oleh FIFA setelah perwakilan Federasi Sepak Bola Indonesia mengunjungi.
Serta memeriksa 6 stadion di Indonesia yang akan digunakan sebagai lokasi pertandingan.
Tidak seperti Piala Dunia Timnas Senior, seremoni pembukaan Piala Dunia U20.
Tidak pernah dilakukan dengan meriah oleh penyelenggara kejuaraan dunia sepak bola usia muda tersebut.
Menurut Zainuddin, kesuksesan Piala Dunia U20 pada 2023 ini akan menjadi modal Indonesia.
Untuk menjadi tuan rumah penyelenggaraan Piala Dunia.

Ini sudah ada kemajuan, tadinya kan kita hanya boleh pertandingan.
Pertama itu yang dianggap sebagai pembukaan. Jadi karena keinginan Pak Presiden, Pak Jokowi supaya saya bicara dengan FIFA, akhirnya oke, mereka. Sementara itu untuk lokasi pertandingan, FIFA
Telah memberi catatan kepada PSSI tentang hal yang perlu diperbaiki dengan segera.
Catatan itu kemudian ditindaklanjuti dengan pengadaan barang dan jasa oleh INAFOC.
Seperti diketahui, Indonesia menyiapkan 6 stadion yang nantinya akan dijadikan lokasi pertandingan Piala Dunia U20.
Antara lain Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Stadion Sijalak Harupat, Jawa Barat.
Stadion Manahan Solo, Jawa Tengah.
Stadion Gelora Bung Tomo, Jawa Timur.
Stadion Jabakaring, Sumatera Selatan.
Dan Stadion Kapten Iwayan Dipta Bali.